Tidak bisa dipungkiri, saat ini kita hidup berdampingan dengan virus COVID-19.
Tetap berhati-hati saat beraktivitas di luar rumah.
Karena tanpa kita sadari, ada titik lengah yang bisa menjadi pintu masuknya virus ke tubuh kita.
Selalu jaga jarak aman ketika berada di antrean.
Hindari menaiki transportasi umum yang sudah penuh.
Atur jarak saat rapat di kantor dan ketika berada di dalam lift.
Hindari makan bersama teman, apalagi melepas masker ketika berfoto bersama.
Tetap waspada ketika menggunakan fasilitas umum.
Seperti ketika berada di kamar mandi atau saat berwudu.
Jangan lengah karena virus ini sudah ada di sekitar kita.
Disiplinlah menjalankan protokol kesehatan 3M.
Waspada penularan, stop penyebaran.